Untuk khasiatnya wedang rempah itu biasanya kalau musim penghujan gini malah sangat bermanfaat, soalnya dia buat kalau kita flu.
Saya mengangkat potensi Desa Kajar, yaitu.
Wedang mawar rempah atau kita dibikin labelnya wedang marem dari KWT Desa Kajar.
Desa Kajar itu penghasilannya bunga mawar.
Karena bunga mawar kalau di Desa Kajar itu sangat banyak.
Di sawah-sawah kebanyakan ditanamin bunga mawar.
Untuk khasiatnya wedang rempah itu biasanya kalau musim penghujan gini malah sangat bermanfaat, soalnya dia buat kalau kita flu.
Kalau apa itu kan dari jahe sama serai sama kayu secangnya itu.
Terus kalau buat kecantikan, buat dari bunga mawarnya itu membuat wanita baunya juga semakin harum.